Terima kasih Anda masih bersama kami dan inilah informasi yang mungkin Anda tunggu-tunggu bagi pecinta fashion atau fashionista seperti Desi Anwar.
Indonesia Fashion Week kembali digelar di Jakarta.
Walaupun perekonomian lesu, fashion harus tetap semangat ya.
Memang ajang fashion terbesar di Indonesia ini berlangsung selama 4 hari.
IFW atau IFW 2016 ini menghadirkan hampir 500 brand dan 39 fashion show serta 12.000 busana.
Banyak sekali ya busananya. Menghasilkan transaksi.
Ya, di tahun kelima pelaksanaannya, Indonesia Fashion Week ini ditargetkan menghasilkan transaksi sebesar 1,25 miliar rupiah dalam 4 hari saja.
Para perancang mengedepankan kain Nusantara sebagai referensi.
Masih tetap kembali ke akar ya.
Desainer Julie Laiskodat dan Yurita Puji mengangkat tenun Nusa Tenggara Timur.
Sedangkan desainer Susan Budiarjo mengekspresikan motif lurik untuk busana sehari-hari.
Indonesia Fashion Week akan berlangsung hingga 13 Maret 2019.
Hari Minggu, Desi.
Ya, hari Minggu.
Iya, memang di tahun kelima penyelenggaraan Indonesia Fashion Week ini.
Juga fokus pada beberapa hal.
Misalnya lebih memperkenalkan kain tradisional yang kita miliki dan menjadikan Indonesia itu sebagai pusat mode busana muslim dunia ya.
Dan berikut laporan selengkapnya dari koresponden kami, Istiarto Sigit.
Indonesia Fashion Week 2016 memasuki hari kedua.
Pihak panitia beralasan tidak semua.
Yang mendaftar dalam Indonesia Fashion Week sesuai dengan kriteria yang mereka inginkan.
Ada dua fokus yang menjadi fokus dalam Indonesia Fashion Week.
Yang pertama adalah kain-kain tradisional seperti batik, tenun yang dijadikan salah satu perhatian dari Indonesia Fashion Week.
Pihak panitia menganggap kain tradisional bisa menjadi salah satu strategi untuk menghadapi masyarakat ekonomi ASEAN.
Untuk itu, kain tradisional harus naik kelas.
Walaupun tema kain tradisional sebetulnya sudah diangkat di Indonesia Fashion Week maupun Jakarta Fashion Week beberapa tahun ke belakang.
Selain itu dari lini busana muslim juga mengalami peningkatan yang signifikan.
Tahun ini hampir seluruh dari peserta yang ada dalam Indonesia Fashion Week merupakan lini atau merek busana muslim.
Panitia juga terus mendorong agar Indonesia segera bisa menjadi pusat busana muslim dunia.
Busana muslim bisa dijadikan salah satu strategi Indonesia bersaing di dunia fashion internasional.
Baik pengrajin, perancang busana maupun pelaku industri fashion Indonesia.
Potensi yang besar untuk menjadi tuan rumah di negara sendiri maupun bersaing di dunia internasional.
Saat ini peran pemerintah dalam melakukan promosi maupun regulasi ditunggu masyarakat untuk segera terrealisasi.
Agar pekan mode seperti Indonesia Fashion Week ini tidak hanya menjadi ajang pamer busana semata.
Namun memiliki sebuah kemajuan untuk bangsa.
Iya, ayo kita harus ke Indonesia Fashion Week.
Harus didukung supaya batik dan tenun semakin mendunia.